Membahas mengenai ini, kita tergabung dengan peneliti Indef Nailul Huda yang akan mengkritisi dari fenomena bubble beras ini.
Selamat pagi Mas Huda. Terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Mas Yuda.
Mas Huda, kalau kita bicara mengenai fenomena bubble brush ini, apa yang bisa Anda kritisi?
Apakah memang pertumbuhannya terlalu dominan?
Karena dari Kemenkominfo saya mendapatkan informasi ada 5.562 startup di Indonesia.
Ya, Mas. Kalau kita melihat memang pertumbuhan startup ini sangat cepat sekali, Mas Yuda ya.
Ini bisa dibilang bahwa tahun kemarin aja tuh menurut Kominfo itu ada 2.300.
Jadi kalau sekarang ada 5.000 berarti kenaikannya dua kali lipat gitu kan ya.
Nah, ini menunjukkan apa? Menunjukkan pertumbuhan startup ini terakselerasi dengan cepat gitu.
Apalagi dengan adanya.
Adanya pandemi itu mengakselerasi pertumbuhan dari startup digital gitu kan.
Nah, namun sayangnya pertumbuhan dari startup digital yang sangat akselerasi itu tidak diimbangi dengan pendanaan yang cukup, Mas Yuda gitu.
Nah, makanya bisa kita bilang bahwa ya terjadilah bubble burst ini gitu.
Potensi pembebas ya.
Mas Huda, kalau kita bicara mengenai pendanaan, banyak sekali startup yang dalam.
Tanda kutip membakar uang ya untuk memberikan diskon, memberikan paket-paket penawaran yang cukup kompetitif terhadap para konsumen.
Sehingga terkesan mereka mencari keuntungan tidak terlalu cepat.
Tetapi di satu sisi mereka juga harus memikirkan bagaimana mengembalikan investasi dari para investor.
Apakah ini juga menjadi salah satu kendala yang mengakibatkan bubble burst ke depannya, Mas?
Kalau kita lihat data dari Dealroom ya, itu menyebutkan.
Kalau di tahun 2020 dan 2021 itu terjadi peningkatan pendanaan yang sangat-sangat signifikan, Mas Yuda.
Kalau kita lihat di tahun 2019 itu pendanaan cuma 1,8 billion USD.
Tapi di tahun 2020 menjadi 3,5 billion USD.
Tahun 2021 menjadi 10,1 billion USD.
Artinya 2 tahun ini sepertinya memang tahun pendanaan.
Startup ini besar dan mereka digunakan untuk bakar uang dan sebagainya.
Gitu. Nah, masalahnya adalah ketika mereka bakar uang, apakah sustain gitu kan?
Nah, di tahun 2022 sampai hari ini itu pendanaan cuma 1,8 billion USD.
Artinya turun cukup tajam dari tahun 2000.
2021 gitu. Nah, mungkin belum berakhir ya, tapi saya lihat sampai
Setengah tahun ini nggak sampai setengahnya tahun lalu gitu.
Nah, artinya ini adalah berbahaya bagi beberapa startup yang dia mendapatkan pendanaan jumbo di tahun lalu.
Kemudian mereka menggunakan untuk bakar uang, kemudian untuk memperbesar skala usaha dan sebagainya.
Namun mereka tidak memikirkan bagaimana biaya ke depannya tanpa pendanaan dari investor gitu.
Nah, ini yang dialami oleh salah satu startup di pendidikan tadi.
Yang disebutkan oleh.
Mas Yuda gitu.
Bahwa mereka meng-hire besar-besaran, kemudian membuka layanan secara besar-besaran juga.
Namun tidak mendapatkan pendanaan kembali di tahun ini.
Akibatnya kita harus melakukan efisiensi, Mas Yuda.
Ya, Mas Huda, kalau ini disebutkan di sini beberapa hal yang mengakibatkan adanya bubble burst ini.
Salah satunya misalkan perilaku pasar yang tidak rasional.
Kemudian juga bersikap spekulatif atau bersifat spekulatif.
Bagaimana Anda melihat hal ini, Mas?
Ya, semacam gini Mas Yuda.
Kalau kita lihat berperilaku rasional itu di investor ya.
Ketika investor ini melihat valuasi dari beberapa startup yang dinilai memang terlampau tinggi gitu.
Jadi istilahnya ada beberapa startup yang dia dinilai tinggi.
Namun kenyataannya ketika dia mengeluarkan laporan keuangan, nilainya nggak sebesar yang dilaporkan dahulunya gitu.
Salah satu contohnya dulu kan ada kasusnya WeWorks ya.
Yang dia mengklaim valuasinya sangat besar sekali.
Namun ketika mau IPO itu mereka ternyata valuasinya kecil gitu loh.
Jadi istilahnya ini bisa jadi ancaman juga WeWork ini, kasus WeWork ini jadi pada startup gitu.
Nah, data lainnya Mas Yuda yang ingin saya sampaikan adalah sebenarnya untuk kondisi bubble ini sudah ada potensi.
Itu ada di fintech P2P lending gitu.
Nah, kalau kita lihat data dari OJK, per Januari tahun 2020 itu ada 164 pelaku fintech P2P lending.
Namun ketika tahun sekarang ini ya, per Maret 2022 itu cuma ada 102 pelaku fintech P2P lending.
Ini artinya adalah ada penurunan yang cukup tajam selama 2 tahun belakang gitu.
Ini berarti jumlah.
Pemain di fintech P2P lending itu berkurang dengan signifikan, Mas Yuda.
Nah, ini bisa dijadikan salah satu indikator bahwa ya ada beberapa pelaku fintech P2P lending yang gagal bersaing gitu.
Nah, mereka kebanyakan ya gagal mendapatkan pendanaan.
Sehingga operasional mereka terganggu dan tidak bisa bersaing dengan kompetitor.
Sehingga ya itu jalannya efisiensi atau bahkan lebih buruknya adalah tutup.
Bicara mengenai tadi ada kasus akhirnya startup banyak mem-PHK karyawannya.
Ratusan gitu karyawan di PHK.
Apakah ini juga mempengaruhi stabilitas dari perusahaan tersebut?
Dan bagaimana equity-nya ke depannya?
Sebenarnya kalau kita lihat di beberapa, ini pasti tergantung dengan model bisnis perusahaan masing-masing, Mas Yuda ya.
Ada beberapa yang memang mengandalkan ada labor incentive namanya.
Mereka beban tenaga kerjanya lebih tinggi dibandingkan dengan beban modal gitu kan.
Ini yang saya rasa ketika mereka lebih banyak labor intensif.
Maka dengan adanya pengurangan pasti akan memperlebar ekuitas atau modal kerja mereka gitu.
Sebenarnya seperti itu.
Namun bisa disadari bahwa ya sebenarnya.
Ini bukan cuma masalah satu perusahaan atau dua perusahaan.
Tapi itu masalah ekosistem digital kita yang memang relatif belum bisa beranjak atau belum bisa menemukan jalan untuk menuju profit taking gitu.
Istilahnya startup kita lebih banyak ya melontarkan uang untuk insentif konsumen dan sebagainya gitu.
Belum menuju ke arah profit taking ini yang berbahaya sebenarnya, Mas Yuda.
Ketika perusahaan dia sebenarnya membakar uang.
Namun tidak ada roadmap.
Bagaimana caranya mereka bisa keluar dari strategi bakar uang ini sehingga mendapatkan pendapatan gitu.
Nah, pendapatan ini bisa digunakan untuk operasional gitu.
Nah, salah satu sedikit cerita Mas Yuda itu.
Ada sebuah startup yang dia sebelum mendapatkan pendanaan.
Dia bisa survive dan dia bisa bertahan. Gitu.
Dan bisa mendapatkan keuntungan bahkan.
Namun ketika mendapatkan pendanaan jumbo,
Di tahun 2021 atau 2020 ya itu.
Mereka memperbesar pangsa pasar, kemudian meng-hire banyak orang.
Kemudian akhirnya mereka tidak mampu lagi untuk memperoleh keuntungan gitu.
Nah, akhirnya mereka melakukan efisiensi gitu.
Jadi pola bisnis ya, pola bisnis yang akan menentukan mereka bisa bertahan atau enggak tanpa pendanaan.
Ya, Mas, lalu terakhir ini strategi apa
Kalau tadi Anda sedikit banyak sudah memberikan insight bahwasanya tadi bagaimana pola perusahaan tersebut.
Kemudian juga pemodalan dan juga profit taking sendiri masih dalam tahapan untuk mencapai ke arah sana.
Secara singkat, apa yang harus dilakukan oleh perusahaan startup Indonesia yang sekarang menjamur ini, Mas?
Ya, yang pertama pasti perusahaan startup Indonesia itu saya rasa harus bisa keluar dari jebakan bootstrapping.
Bootstrapping itu adalah tahap awal.
Di mana memang modal awal yang adalah modal pribadi gitu.
Nah, biasanya di 20, cuman 25% dari startup digital di Indonesia yang itu bisa keluar dari jebakan bootstrapping gitu.
Nah, setelah dari keluar dari jebakan bootstrapping itu adalah preset gitu.
Nah, prinsip inilah yang saya rasa krusial banget.
Kemudian kalau kita melihat sedikit sekali yang dia masuk ke pre-seed ya.
Ini yang saya rasa itu harus bisa istilahnya dipikirkan oleh startup kita di Indonesia bagaimana caranya keluar dari jebakan bootstrapping itu.
Nah, kalau kita melihat itu salah satu caranya adalah yang tadi saya sebutkan.
Membuat roadmap bagaimana nantinya boleh bakar uang, namun bakar uang sampai kapan?
Dan kemudian apakah bakar uang itu
Efektif atau enggak gitu.
Nah, jangan-jangan bakar uang yang selama ini dilakukan itu nggak efektif gitu.
Nah, kalau nggak efektif, ngapain kita terus bakar uang gitu kan.
Nah, ini yang saya rasa itu harus jadi perhatian lebih dari pemilik startup digital di Indonesia.
Bagaimana caranya mereka bisa keluar dari jebakan bootstrap, kemudian bisa mendapatkan positive income ya, positive income.
Tanpa harus melalui pendanaan dari investor gitu.
Tapi mereka juga harus bisa membuat simulasi kalau nggak ada investor, mereka apakah bisa bertahan atau enggak.
Nah, ini yang jarang dilakukan oleh startup digital di lokal kita.
Ya, terima kasih, Mas.